Meski sudah memasuki masa transisi PSBB,
Gereja Katedral Jakarta belum akan melaksanakan aktivitas peribadatan langsung.
Pihak Keuskupan Agung Jakarta pun baru akan merumuskan kebijakan pembukaan gereja pada pekan ini.
Suasana Gereja Katedral Jakarta tampak sepi pada Jumat sore.
Tidak ada petugas yang mempersiapkan peribadatan pada masa transisi PSBB.
Dipastikan ibadah pada Sabtu dan Minggu nanti masih dilakukan secara daring.
Meski sudah diperkenankan dibuka, pihak Keuskupan Agung Jakarta masih akan merumuskan kebijakan pembukaan kembali peribadatan.
Kalaupun nantinya dibuka, akan dilakukan bertahap sembari dievaluasi.
Pada saat ini tetap dalam posisi untuk mematangkan protokol peribadatan.
Kami minggu ini baru akan memastikan sebenarnya kapan mulai dibukanya.
Karena seperti yang Bapak Gubernur katakan bahwa masa PSBB transisi Juni ini disebut masa transisi karena juga bagi kami rupanya butuh persiapan yang agak panjang, Oke. agak lengkap untuk menjalankan protokol peribadatan itu.